Sekretaris Jenderal PBB Antonio Guterres mengumumkan di seluruh dunia ada 4 juta orang yang telah meninggal karena virus corona.
Saat yang sama, Indonesia juga dilanda pandemi COVID-19 yang cukup parah dengan mencatat kenaikan tertinggi dalam infeksi dan kematian harian.
Peningkatan tajam kasus dan kematian COVID-19 di Indonesia didorong oleh varian Delta yang sangat mudah menular.
Presiden Joko Widodo juga telah menunjuk Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai koordinator pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat khusus untuk wilayah Pulau Jawa dan Bali.
Nah, apa saja PPKM darurat yang masih akan diberlakukan hingga tanggal 25 Juli dan juga evaluasi terhadap
PPKM darurat terkait penanggulangan pandemi COVID-19 yang telah berlangsung sejak 3 Juli lalu.
Insight akan membahasnya bersama saya.
Di Indonesia tidak jelas kapan akan berakhir.
Langkah darurat perlu dilakukan agar pandemi yang telah merenggut banyak korban jiwa segera berakhir.
Kapal tidak bisa dibiarkan karam. Sudah terlalu banyak warga harapan bangsa menjadi korban.
Pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat di Indonesia yang sudah berjalan belum mampu menahan laju penularan kasus COVID-19.
Pemerintah Indonesia mengakui saat ini Indonesia termasuk dalam daftar negara yang mengalami peningkatan kasus COVID-19 sangat tajam menurut Organisasi Kesehatan Dunia.
Pemerintah Indonesia tidak menutup kemungkinan untuk memperpanjang PPKM maupun menempuh kebijakan lain.
Prospek ekonomi akan ditentukan oleh respon kebijakan menghadapi pandemi.
Ketika respon kebijakan tidak cepat dan tegas.
Hal ini akan dibaca pelaku pasar sebagai ketidakmampuan pemerintah mengatasi pandemi.
Pelaku pasar mulai menunjukkan ketidakpercayaan pada pemerintah sejak Februari 2020 ketika kukuh mengklaim Indonesia bebas COVID-19.
Sebagai pusat ekonomi nasional, mengkarantina Jabodetabek dipastikan akan menurunkan perekonomian nasional secara signifikan.
Namun menyelamatkan nyawa sebanyak mungkin adalah prioritas kebijakan tertinggi yang tidak dapat ditawar.
Tidak ada ekonomi yang pulih tanpa keberhasilan menangani kesehatan, yaitu mengendalikan pandemi COVID-19.
Untuk itu, semua pihak harus bekerja sama.
Presiden Jokowi diminta menunjukkan keberanian dan kasihnya bahwasanya pelarangan dan sanksi harus dipertegas.
Investasi melalui Zoom. Nah, Pak Luhut juga sekarang merupakan koordinator dari
Pemberlakuan atau PPKM darurat khusus untuk Pulau Jawa dan Bali. Halo Pak Luhut.
Apa kabar? Sehat selalu kah? Sehat, Desi, sehat, sehat. Iya, Pak Luhut sekarang juga harus
Bertugas sebagai koordinator pemberlakuan khusus PPKM darurat Jawa dan Bali.
Kita sudah merasakan PPKM darurat dari tanggal 3 hingga tanggal 20 Juli. Ternyata.
Perlu diperpanjang hingga tanggal 25. Mungkin apa kira-kira poin poin inti?
Apa yang diharapkan setelah perpanjangan selama 5 hari lagi, Pak Luhut?
Apa apa saja yang diharapkan, kira-kira target yang ingin dicapai, dan juga bagaimana.
Apakah ada perbedaan antara penerapannya selama ini dengan yang 2 minggu sebelumnya?
Silakan Pak Luhut.
Ya, sebenarnya kalau kita kan kalau kemarin 2 hari yang lalu udah mulai kita lihat sih.
Kan mulai sedikit membaik dan memang sifatnya virus ini, delta virus ini.
Varian ini kan dia punya antara 14 hari sampai 3 minggu kan anunya masa apa namanya.
Inkubasinya sampai kelihatan.
Ya, jadi kalau kita lihat itu mulai tanggal 3 kita mulai ketat.
Itu kan kira-kira tanggal 17-18 kemarin.
Mestinya dia mulai bereaksi, ada flattening dan mulai nurun.
Dan itu kan sekarang pola itu kelihatan.
Nah, tapi kan itu tidak serta-merta kita bisa mengatakan sudah selesai.
Kalau kita nggak disiplin di setelah tanggal katakanlah kemarin.
Ya itu pasti ada lagi nanti gejolaknya ke atas lagi gitu.
Jadi kita ingin supaya ya lebih anulah, lebih hati-hati dalam mulai melonggarkan ini.
Nah, kalaupun sekarang sebenarnya sudah ada juga daerah-daerah yang mulai flattening.
Dan apa namanya menurun.
Karena kan kita kategorikan itu mulai yang tertinggi ya sekarang itu level 4.
Kemudian tiga.
Satu itu adalah new normal itu.
Tapi sekarang ini yang kita baru punya per hari ini.
Ada sampai kepada apa namanya dua.
Ada beberapa kabupaten.
Tapi kan kita mesti amatin dulu sejak kemarin.
Sampai hari Minggu nanti, bagaimana ini?
Ya, baru nanti kita tentukan siapa nanti yang masuk di level 3.
Siapa yang masih tetap level 4, siapa nanti mungkin yang level 2, dan seterusnya.
Pak Luhut bisa lebih rinci.
Bisa lebih rinci lagi mengenai level ini kan ada PPKM darurat.
Kemudian sekarang ada level 4, 3.
Dan kemudian mungkin PPKM biasa lah.
Bisa lebih rinci lagi apa yang dimaksud dan kapan pindah dari satu level ke level yang lain?
Dan juga mengenai target dari PPKM itu sendiri.
Dan kita mencapai penurunan yang signifikan bukan karena testingnya dikurangi juga.
Tapi memang penurunan yang signifikan dari angka positivity ini sendiri.
jadi sebesar itu sebesar itu
Jadi sebenarnya.
Apa namanya, kita testing itu terus mau kita tingkatin, jadi sampai ke 400 ribu.
Jadi nanti ada mungkin satu titik karena kita testing banyak kan pasti ketemu lebih banyak ya.
Nah, sekarang ini misalnya kita coba baru 200-an ribu, 250 ribu rata-rata.
Kadang-kadang weekend dia turun ke mana, ke 190 begitu.
Tapi sekarang kita mau target supaya 400 ribu supaya kita lebih banyak kerok gitu.
Apa yang kita tahu.
Nah, itu nanti kita masukkan langsung di karantina.
Itu yang kita sebut 3T itu, testing, tracing, dan treatment itu.
Yang sekarang mulai hari lusa itu akan jalan.
Nah, tadi sudah saya singgung, itu sebenarnya level 4 itu kita robah biar mudah aja.
Jadi tadinya kan ada mikro, ada darurat segala macam.
Tapi akhirnya kami sepakat untuk mudah melihat juga perkembangan ini.
Dan juga ini.
Varian Delta ini juga nggak akan segera selesai juga untuk tuntas.
Jadi bisa aja nanti kita hidup dengan itu terus.
Ya sampai nggak tahu berapa lama.
Jadi level 4 ini sama dengan PSBB atau emergency kemarin, PPKM emergency itu.
Jadi sebenarnya itu yang menjadi anu kita. Iya.
Jadi sebenarnya pada level ini yang tertinggi yang menurut saya.
Yang kita tidak mau terjadi apa namanya hal-hal yang tambah.
Nah, kemudian nanti transisinya ini yaitu ke level 3 dan level 2.
Itu ada masa transisi.
Yaitu seperti sekarang ini.
Jadi kalau dulu kita langsung selesai PSBB langsung ke mana gitu.
Karena kita tahu kalau kita terlalu buru-buru itu bisa menimbulkan naik lagi gitu.
Jadi memang betul-betul hati-hati kita buat.
Kita belajar dari pengalaman tadi itu.
Jadi gradual ya Pak Luhut ya, tergantung dengan posisi daerah masing-masing.
Tapi sekarang ini kan ini PPKM ini kan khusus untuk Pulau Jawa dan juga Bali.
Kita lihat tertinggi adalah di DKI, kemudian Jawa Barat, kemudian Jawa Timur, dan Jawa Tengah.
Nah, level level ini bisa kasih gambaran sedikit mana mana yang level 4, mana yang level 3.
Dan kira-kira bagaimana untuk mengukur ya, apakah ada perubahan dalam level-level itu sendiri.
Ada semacam KPI lah dari daerah masing-masing supaya levelnya itu bisa diganti.
Sebenarnya kalau kita mau mundur dari satu level ke level lain, itu selalu ada anunya apa masa transisinya.
Kita masih memastikan proses relaksasi pengetatan dilakukan bertahap.
Untuk memiliki persiapan cukup.
Untuk tadi jangan sempat dia itu bermutasi lagi. Gitu.

yang pertama adalah pengelolaan
Kita buat sebenarnya tadi. Jadi sebenarnya kita lihat apa namanya kasus konfirmasi mingguan.
Jadi kita nggak mau buru-buru juga dong, kita tunggu deh biar turun mungkin kalau bisa di 55 atau.
Berapa begitu. Kemudian perawatan mingguan kita lihat juga 30 per 100 ribu penduduk, lebih dari 30.
Per 100 penduduk. Kemudian kalau kita lihat lagi kasus konfirmasi mingguan.
Lebih dari 100 per 100 ribu penduduk. Jadi kriteria-kriteria tadi kita set up untuk tadi.
Kita bisa ngukur sehingga apa namanya Pemda kita beritahu, posisi Anda seperti ini, dan dia juga.
Tiap hari melihat, sehingga mereka juga berupaya supaya mereka memenuhi parameter tadi. Nah, parameter.
Ini kita pakai standar WHO supaya jangan lagi kita bertengkar bahwa kita tidak pakai standar itu.
Iya, jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar masih akan kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya masih tersambung lewat Zoom bersama Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Dan saat ini juga beliau merupakan koordinator dari pemberlakuan PPKM. Pak Luhut, misalnya kalau kita
Dalam di DKI ya pasti itu kan kita masih level 4 ya karena bornya juga masih cukup tinggi. Tapi
Apa apa saja yang diperbolehkan di level 4, yang maksudnya di level 2 atau 3 yang tidak diperbolehkan?
Di level 4 aktivitas apa saja ini yang membedakan sehingga dan ini kan juga harus.
juga harus jelas ya karena ini kan juga harus jelas ya karena ini kan juga harus jelas ya karena ini
Selama ini kita kan menggunakan gas dan rem, tapi selama ini ya rem.
Itu dan gas ini mungkin gas digunakan seolah olah kita boleh merelaksasikan semuanya. Tapi apa kira-kira
Yang boleh dan tidak boleh dilakukan. Ya, Desi, kalau misalnya lihat ini non esensial misalnya kalau.
Yang kedua misalnya ada 13 kriteria itu sebenarnya cukup banyak. Misalnya.
Esensial dan kritikal.
Tapi ini kalau supermarket, toko, kelontong pasar misalnya buka 50%.
Kemudian kapasitas sampai jam.
Kemudian pusat belanja mal dan lain tutup.
Tapi nanti kalau dia masuk level 3, kita lihat di sini misalnya.
Mal itu sudah buka 25%.
Jadi minggu depan kalau keadaan kita ada yang masuk level 3,
Mal itu sudah buka 25%.
Juga konstruksi dan seterusnya.
Jadi sebenarnya parameternya itu sudah disusun sedemikian rupa.
Memakai standar-standar yang internasional.
Jadi idealnya setelah 5 hari diberlakukan PPKM darurat lanjutan ini.
Taruhlah angkanya sudah menurun sehingga relaksasi bisa sedikit ya dibuka.
Tapi misalnya kalau kejadiannya itu kita harapkan tidak akan terjadi.
Tapi kalau misalnya angkanya naik terus, Pak Luhut.
Dan kita lihat bahwa akhir bulan ini, dari awal bulan Juli sampai sekarang.
Ini kan eksponensial peningkatannya.
Kalau misalnya naik dua kali lipat.
Kalau angkanya menembus di atas 100 ribu.
Kira kira bagaimana kesiapan kita?
Baik dari segi ya rumah sakit dan kapasitas tempat tidurnya itu sendiri.
Kesediaan nakesnya dan juga tentu saja obat obatannya.
Dan sekarang juga kita krisis oksigen dan lain sebagainya.
Mungkin bisa diberi detail perencanaannya.
Kita sudah buat kontingensi mengenai.
Apa saja worst case scenario kita ada buat.
Jadi untuk itu kita siapin misalnya.
Testing, tracing, treatment itu tujuannya tadi untuk kita jangan sampai pada worst case scenario tadi.
Sekarang ini kita sudah siapkan 43 ribu tempat tidur.
Dimulai Jakarta sampai dengan Bali, jadi Jawa Bali.
Mentreat kasus-kasus ringan.
Kalau kasus ringan yang kita treat dengan baik,
Kita vaksin sebanyak mungkin.
Probability untuk ke situ jauh akan berturun.
Jadi ini langkah yang menurut saya sangat strategis.
Oleh karena itu masalah vaksin, protokol kesehatan.
Kemudian 3T itu tadi.
Dan obat-obat yang cukup itu sangat penting.
Ya, sekarang ini sebenarnya semua relatif oke.
Misalnya seperti oksigen.
Oksigen itu kita tata sedemikian rupa.
Dikombinasi dengan oksigen concentrator.
Itu bisa relatif berimbang.
Walaupun kalau ada sedikit salah aja atau mesinnya sedikit yang rusak.
Nah, ini kita jalankan.
Nah, bornya sendiri dengan sekarang kita mulai menangani di masalah apa namanya karantina ini.
Dan kemudian penyediaan obat yang lebih cukup.
Ada paket obat 1, 2,
Itu kelihatan bor itu menurun.
Sehingga rumah sakit-rumah sakit di DKI,
Di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali itu.
Banten itu relatif makin membaik.
Tapi yang Desi sampaikan benar.
Tidak ada satupun negara di dunia ini.
Yang bisa memprediksi varian Delta ini. Tidak ada.
Sekarang kita lihat Amerika sudah berapa? 80 ribu per hari.
Jadi ini juga, tapi satu hal yang perlu dicatat.
Orang yang meninggal pada umumnya itu orang yang belum divaksin.
Jadi saya ambil contoh model Jakarta aja lah.
Kemarin kita rapat dengan Gubernur DKI dan semua gubernur Jawa Bali.

Itu yang meninggal itu yang sudah vaksin itu 54 orang.
Dan sisanya yang meninggal itu kebanyakan yang belum divaksin.
Jadi tolong nanti bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian,
Supaya juga ikut divaksin.
Karena kalau belum divaksin,
Itu probability-nya untuk sampai ya meninggal itu cukup tinggi.
Atau tinggi sekali.
Nah, di samping itu ada lagi tadi setelah tadi belum divaksin,
Adalah tadi comorbid.
Komorbid itu ada yang kita lihat jantung,
Hipertensi, kemudian diabetik, seperti itu.
Jadi kita sekarang sudah membuat kelompok-kelompok ini sudah jalan.
Nah, oleh karena itu, kerjasama kita semua untuk mengatasi ini.
Supaya kita jangan masuk pada skenario jelek, ya seperti itu.
Ya, jadi saya juga minta makanya berkali-kali.
Please jangan kita politisasi.
Ini masalah kemanusiaan.
Karena kalau kita membuat ini ribut,
Ya, yang pasti dampaknya ada yang meninggal.
Karena Anda kontribusi juga terhadap penambahan meninggal itu.
Karena Anda ribut mengkomentar yang tidak jelas.
Percayalah sebenarnya semua proses pengambilan keputusan.
Itu sudah kita libatkan semua pakar-pakar yang ada.
Untuk mencari yang terbaik.
Tapi saya juga bisa kasih tahu sama Desi.
Tidak ada di dunia yang bisa menghandle varian Delta ini.
Belum ada juga.
Jadi semua tergantung pada apa? Disiplin masyarakat kita.
Disiplin kita semua, tokoh-tokoh semua.
Kita harus satu padu untuk menghadapi ini.
Baru kita bisa nanti mudah-mudahan sampai pada mengcontain.
Apa namanya, varian Delta ini.
Jadi saya misalnya tempat tidur tadi.
Sudah saya sebutkan Pak Desi, cukup oke lah ya.
Kemudian obat-obat yang paling apa, remdesivir, obat, semua itu hampir oke sekarang kita punya, relatif ada.
Kemudian tadi kita oksigen, oksigen ya memang batas tipis pada puncak.
Tapi kita compensate tadi dengan apa namanya oksigen concentrator dan oksigen generator.
Kita beli mungkin sampai Menteri Kesehatan.
Beli sampai hampir 50 ribu saya kira.
Sekarang bertahap sudah masuk.
Itu sudah kita berikan ke gubernur-gubernur.
Ke rumah sakit-rumah sakitnya.
Sehingga itu juga akan menekan kematian.
Tadi kami rapat pagi.
Naik, jumlah yang meninggal kenapa masih banyak.
Nah, itu yang saya catatkan tadi sama Desi.
Ternyata kita temukan banyak orang yang belum divaksin itu yang kena tadi dan meninggal.
Karena dahsyatnya varian Delta ini.
Nah, jadi kalau ini kita sama-sama kerjasama, patuh.
Ya, saya kira akan bisa mengurangi tekanan itu.
Baik Pak Luhut, jadi yakin ya bisa siap untuk kalau kita masuk worst case scenario di atas 100 ribu.
Ini semua pengadaan bisa teratasi lah.
Seperti tadi rumah sakit, tempat tidur, fasilitas, obat-obatan dan lain sebagainya.

Ya, jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali sesaat lagi.
Saya tersambung bersama Luhut Binsar Panjaitan.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi dan juga sekarang koordinator dari PPKM wilayah Pulau Jawa dan.

Mungkin kita evaluasi sedikit Pak Luhut boleh ya mengenai PPKM tanggal 3 sampai tanggal 20 yang memang belum optimal.
Kira kira apa yang bisa diperbaiki dari segi kebijakan? Tadi sudah disebut sekarang ada level level.
Tapi juga dalam penerapannya khususnya di daerah ya.
Dan ketiga yaitu partisipasi untuk betul-betul bukan saja menerapkan tapi compliance-nya itu sendiri.
Mungkin ini perlu kita evaluasi lagi, Pak Luhut.
Karena hal.
ya terima kasih pak
Kalau saya sih sebenarnya menurut saya di hulu ini kan.
Ya, di hulu, yaitu bagaimana kita menerapkan protokol kesehatan itu kunci banget gitu loh.
Jadi kita semua harus bahu-membahu untuk melaksanakan ini.
Itu saja satu itu.
Kalau itu bisa kita lakukan.
Yaitu tadi pakai masker, jaga jarak, ya sederhana, cuci tangan.
Dan tidak membuat demo kumpul-kumpul yang aneh-aneh.
Itu kan menimbulkan klaster-klaster baru.
Karena sudah saya singgung tadi.
Anunya, apa, kecepatannya dia bertransmisi.
Jadi kalau ada tokoh-tokoh kita yang masih memprovok bilang tidak berbahaya COVID,
Tidak apa-apa kumpul-kumpul.
Dan kita tidak apa-apa beribadah.
Ya itu sudah menambah masalah.
Jadi ikutin aja apa yang disampaikan pemerintah.
Karena pemerintah itu tidak akan mencederai rakyatnya.
Jadi apa yang kami buat ini, susun ini,
Itu sudah segala macam pakar ada di situ.
Semua kita sudah kumpulin.
Kita dengar dari Dewan Guru Besar dari mana Fakultas Kedokteran UI.
Kita dengar dari pakar epidemiologi dari UGM.
Dari mana lagi, semua kita dengerin.
Dan kita tanya ahli-ahlinya.
Macam-macam sekolahnya, latar belakangnya, pengalamannya.
Jadi proses pengambilan keputusan itu.
Bukan pengambilan keputusan orang lihat Luhut Panjaitan.
Ya memang saya tidak.
Tapi kan saya mempunyai infrastruktur yang dibolehkan oleh presiden.
Untuk menata ini semua, membuat rencana ini semua.
Sehingga mendapat hasil yang maksimal.
Saya konsultasi sama teman saya yang ada di Amerika.
Saya tanya teman saya yang ada di Tiongkok.
Saya tanya teman saya ada di Abu Dhabi.
Saya tanya teman saya di Singapura.
Saya tanyain aja semua mereka, gimana pandangan kalian gitu.
Jadi semua kita dengerin.
Nah, dengan mendengar itu semua, itulah tadi ingredient.
Daripada proses pengambilan keputusan.
Sehingga kita mendapatkan mungkin yang terbaik.
Dan itu saya konsultasikan lagi.
Masih terakhir kami rapat terpadu semua kementerian hadir.
Yang terkait dengan ini.
Jadi sebenarnya ya kalau bicara soal proses ini.
Saya kira ya dengan segala macam pengalaman saya.
Saya kira sudah yang terbaik.
Tapi apakah serta-merta ini bisa mengatasi semua masalah?
Kalau peran serta masyarakat kita tidak baik,
Apalagi nanti yang masih banyak komentar sana sini.
Nanti salah-salah dia yang kena.
Karena ini tidak ada batasnya.
Tidak ada soal suku, agama.
Pangkat tinggi rendah partai.
Tidak ada urusan dia.
Dia hajar-hajar aja.
Jadi kalau kita tidak hati-hati, kita pun kena.
Saya udah bilang di keluarga saya pun ada yang kena.
Ya, ada anak saya yang kena.
Menantu saya kena.
Supir saya kena.
Jadi sudah banyak.
Ya memang begitu tadi sifat varian Delta.
Tapi karena kami sudah vaksin.
Tapi banyak yang saya dengar yang belum vaksin.
Kita minta data-data itu dari rumah sakit.
Banyak yang meninggal.
Dan kalau kita lihat dari 1,4 juta lebih nakes.
Yang sudah di mana divaksin.
Angkanya juga yang kena juga kecil.
Yang meninggal maksud saya.
Jadi sekali lagi Desi.
Kalau kesiapan pemerintah.
Saya pikir cukup siap.
Kita juga sekarang memesan isotank lagi untuk mendapatkan oksigen.
Kita juga memesan lagi yang baru nih sekarang.
Untuk mengambil oksigen dari udara.
Untuk antisipasi keadaan-keadaan terburuk ke depan ini.
Pak Luhut, pemerintah kan bukan saja pemerintah pusat ya.
Tapi pemerintah daerah.
Dan saya lihat ini pemerintah daerah perannya itu sangat sangat penting.
Apalagi di Pulau Jawa ini.
Ini bagaimana selama ini?
Apa kira-kira menjadi tantangan dalam penerapannya di daerah itu sendiri?
Apalagi ini kan PPKM berarti sampai ke mikronya.
Sampai ke RT RW-nya berarti kan harus satu visi.
Dengan semua kebijakan ini.
Bagaimana evaluasinya selama ini, Pak Luhut?
Apa kira-kira yang masih?
Saya dengar juga anggaran khusus untuk COVID ini.
Juga masih banyak yang tersisa lah.
Istilahnya belum terserap secara maksimal untuk menangani COVID ini.
Apa yang masih harus diperbaiki?
Sebenarnya saya kira makin hari makin baik.
Jadi teman-teman bupati, wali kota,
Saya kira makin baik perannya.
Para gubernur saya kira no question lah mengenai itu.
Mereka luar biasa, Pak Sultan, Pak Ganjar, ya Pak Ridwan.
Pak Ibu Khofifah, Pak apa namanya Anies.
Semua mereka kerja menurut saya bagus ya.
Tapi sekali lagi kita kan masih turun ke bawah.
Ke bupatinya, ke mana namanya, wali kotanya, ke camatnya, dan seterusnya.
Dan sekarang kita sudah mulai melibatkan TNI, Polri.
Lebih masif lagi.
Dan untuk melakukan testing tracing ini.
Kita sudah libatkan tadi TNI Polri mulai hari lusa.
Dan juga itu bekerja sama dengan Pemda, Dinas Kesehatan.
Sampai kepada tadi camat.
Sampai terus Sabuk Babinsa ke bawah.
Jadi kita betul-betul seperti perang semesta ini.
Karena menghadapi apa namanya varian Delta ini.
Anggarannya saya lihat PEN kan akan ditingkatkan ya.
Kalau tidak salah dari sekitar 700 sekarang menjadi 750 T.
Ini kira-kira apa yang akan menjadi
Karena kalau kita lihat kan di sini bagian bantuan sosial itu sangat penting.
Insentif buat nakes dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Luhut?
Karena ini tadi seperti bansos itu kan des penting.
Karena rakyat kita banyak yang tidak kerja gara-gara itu.
Jadi Presiden spesifik khusus betul-betul minta kami untuk mengecek itu.
Dan tadi misalnya saya rapat untuk beberapa kali itu.
Mengenai bansos.
Sekarang sudah kita bicara tadi 3T.
Kan bicara bansosnya udah jalan belum?
Ya, tadi kita syukur bahwa bansosnya sudah berjalan.
Apalagi Bu Risma saya kira kerja round the clock.
Jadi saya tidak melihat ada masalah yang terlalu serius lagi.
Sekarang kita dorong terus supaya jalan.
Sehingga rakyat itu tidak boleh tidak makan.
Jadi misalnya nanti testing tracing itu.
Kalau ada yang di keluarganya yang kena,
Kita masukkan karantina supaya jangan penyebaran.
Kita harus pastikan bahwa keluarga yang ditinggal itu.
Juga punya makanan dan juga cash transfer yang diberikan.
Tadi mengenai Desi singgung.
Mengenai ada anggaran yang belum terserap.
Jadi mekanismenya itu perlu kita banyak perbaikin ke depan.
Berbagai daerah yang terserap.
Jadi anggaran tidak ada masalah sebenarnya.
Tapi penyerapan itu.
Makanya sekarang saya sampaikan kepada pemirsa juga.
Kita buat betul-betul semua transparan.
Dan kita libatkan BPKP dari awal.
Sehingga dengan demikian kita menghindari kemungkinan.
Adanya penggunaan-penggunaan tidak benar.
Dan juga semua karena pengadaan barang ini perlu cepat.
Karena bukan kita saja yang shopping ke China.
Amerika pun shopping ke China untuk beli.

Karena juga mereka rupanya sudah melihat.
Delta varian, Rusia juga begitu.
Dan banyak negara lainnya lagi.
Jadi kita harus secure kebutuhan kita dulu tadi untuk jaga-jaga.
Keadaan yang paling jelek sementara itu.
Kita kembangkan juga dalam negeri.
Produk-produk dalam negeri.
Kami semua aspek kita coba lihat.
Apa yang harus kita siapkan lagi?
Mungkin hanya bulan ini kita hanya dapat mungkin 27, 28 juta.
Tapi bulan depan kita akan bisa 150 juta orang yang disuntik.
Jadi kalau itu terjadi atau 55 juta.
Itu saya kira akan sangat membantu untuk menekan.
Tadi apa namanya tingkat penularan.
Pak Luhut mengenai tenaga kesehatan.
Kan kita sudah cukup banyak ya yang meninggal.
Karena COVID itu sendiri.
Ini bagaimana nanti ke depan?
Apalagi kalau kita ya harus berpikir worst case scenario ini.
Kan pasti membutuhkan jumlah tenaga kesehatan yang luar biasa lebih banyak.
Ini apa kira-kira yang sudah disiapkan?
Kita udah bicara panjang lebar dengan Menteri Pendidikan.
Kemarin sudah diputuskan 4 hari yang lalu.
Saya kira sekarang udah jalan minggu lalu malah itu sebenarnya.
Itu ada hampir 20 ribu nakes perawat yang baru lulus.
Itu langsung kita rekrut.
Dan sekarang sudah di training.
Ada lagi 2.200 dokter.
Saya kalau tidak keliru angkanya tepatnya.
Itu juga di training yang baru fresh graduate itu.
Jadi sehingga kita udah ngitung mestinya sih dengan ada ini.
Dan kemudian kita lihat lagi kalau memang ada emergency lagi.
Ya kita sudah siapkan tadi untuk mengundang.
Mungkin dokter-dokter yang sudah pensiun.
Jadi kita coba sekarang membuat apa namanya.
Tapi kami belum sampai berpikir ke situ.
Kalau kita sukses dengan testing tracing ini.
Mestinya sih saya pikir akan tertekan.
Karena itu saya kira formula yang sudah universal.
Kita tidak turutin formula itu.
Ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya masih tersambung lewat Zoom bersama Luhut Binsar.
Panjaitan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Dan saat ini juga beliau merupakan koordinator dari pemberlakuan PPKM.
Mengenai vaksin ini.
Saya lumayan ya salut ya Pak Luhut.
Karena jumlah vaksinasi juga semakin meningkat ya.
The average atau rata-rata 800 hingga 1 juta per hari bisa divaksin.
Tapi lebih ke vaksinnya sendiri.
Kita kan selama ini lebih banyak fokus ke.
Pengadaan dari China, Sinovac.
Sementara ya yang kena ini juga cukup banyak orang orang yang sudah divaksin.
Ini bagaimana ke depan mengenai pertama.
Ini kan perlu booster shot lagi atau pengadaan vaksin yang memang lebih efektif menghadapi delta varian ini.
Salah satu alasan kenapa angkanya sangat naik.
Walaupun jumlah yang divaksin juga meningkat.
Ini adalah dari efektivitas vaksin itu sendiri.
Sebenarnya kalau bilang efektivitas vaksin hampir sama aja.
Dan semua hasil testing vaksin itu efikasinya turun.
Jadi tidak ada juga yang bisa mengklaim bahwa vaksin A lebih bagus dari vaksin B.
Kita bukan hanya dapat Sinovac aja, ada Sinopharm, ada Pfizer, ada Moderna, ada AstraZeneca.
Semua ya plus minus saja.
Tidak ada yang perlu didebatkan mengenai itu.
Nah, mengenai booster ini juga ya kita prioritaskan sekarang kepada nakes.
Jadi nakes 1,4 juta lebih itu memang kita sarankan.
Mereka frontline untuk dapat booster.
Tapi yang lain saya kira belum terlalu perlu untuk dapat itu.
Ya, jadi masih inilah menurut Pak Luhut masih cukup efektif ya dengan vaksin yang ada sekarang ya. Dan Masih.
Vaksin yang kita terima ini berjalan.
Ya, satu kali suntik.
Jadi kalau dua kali suntik ya 200 sekian juta lah.
Nah, jadi saya pikir sih ya mestinya tidak ada masalah.
Belum lagi tadi ada vaksin-vaksin yang donor yang diberikan kepada negara berkembang.
Kemudian UNER kan membuat juga sekarang vaksin, saya kira sudah uji klinik keberapa tuh?
Yang ketiga, kedua atau ketiga.
Jadi saya pikir pada bulan mudah kita doakan Januari Februari tahun depan.
Mudah-mudahan mereka sudah bisa produksi.
Jadi saya tidak melihat terlalu khawatir mengenai itu.
Jadi vaksin merah putih itu kita harapkan tahun depan sudah ada ya Pak Luhut ya? Ya.
Mudah kita lihat.
Itu kan anak-anak bangsa kita, profesor-profesor, dokter-dokter muda kita yang membuat.
Dan saya pikir karena pengalaman mereka juga banyak ya, kita juga sangat senang melihat itu.
Karena saya ada ketemu sama mereka di Surabaya.
Dan mereka memberikan paparan.
Dan ya saya sangat confidence melihat teman-teman dari UNAIR itu.
Pak Luhut, jadi Bapak cukup confident bahwa kita bisa menghadapi kalau ada worst case scenario.
Dan juga dari segi anggaran tidak terlalu masalah.
Tapi kalau kita lihat masalah ini kan masalah kita semua kan.
Semua orang bisa berperan untuk memutus mata rantai penularan ini.
Tapi pada kenyataannya.
Kemudian di daerah lebih dari seperempat bahkan sepertiga itu tidak menggunakan masker.
Jadi ini bagaimana?
Apakah komunikasinya selama ini yang bermasalah?
Tidak terlalu yakin atau bagaimana? Apa yang perlu?
Macam penyebab itu, Des, ya macam penyebab.
Satu memang kadang.
Kadang kita gampangin.
Tapi sekarang kan udah banyak buktinya.
Banyak mungkin saudaranya, temannya yang meninggal.
Ya mulai oh bisa juga meninggal gitu.
Banyak juga mungkin tokoh-tokoh agama yang tadinya ngomongnya outspoken gitu mengenai ini.
Ya ternyata ya meninggal juga.
Jadi saya pikir bertahap sudah itu.
Yang kedua mungkin ada politisi yang punya pikiran.
Mereka paling paham mengenai ini.
Bicara mesti minta konsultasi kami.
Konsultasi kepada ahlinya sudah kita lakukan deh.
Nggak ada lagi yang nggak kita tanya.
Jadi ahli-ahli epidemiolog, dokter-dokter yang melakukan riset.
Kita tanya semua.
Jadi tidak ada.
Saya bukan menyombongkan diri.
Ya, tapi kami merasa bahwa apa yang sudah bagus.
Kami dengar toh.
Tidak ada yang nggak kita tanya.
Misalnya Prof. Hari dari UGM.
Kita tanya, beliau itu guru besar di UGM.
Lulus juga dari sekolah dari Harvard juga.
Tadi juga tanya.
Dan setiap meeting kami sekarang.
Karena mereka kami angkat jadi penasehat.
Dan nasihat itu kita lakukan.
Dari UI juga gitu, kasih nasihat, kita dengerin.
Jadi mesti siapa lagi yang kita dengerin?
Kan itu yang mesti kita dengarin.
Saya udah bilang tadi teman-teman saya.
Penjuru dunia saya teleponin.
Ya dengerin. Kemudian dalam negeri.
Kan banyak anak-anak Indonesia yang pintar-pintar.
Di kantor saya anak-anak muda, mereka bukan research.
Mereka membaca literatur ini.
Lihat literatur ini segala macam.
Mereka sama, oke Pak.
Jadi semua kita lihat oke.
Jadi saya senang karena banyak pembantu-pembantu saya itu.
Anak-anak muda ada berapa orang tuh?
Sekolah-sekolah dari UI, ITB, dari UGM.
Dari mana-mana mudah.
Mereka kemudian keluar negeri segala macam.
Pengalaman pernah kerja sini, sekarang kerja sini.
Dari 1,5 tahun sudah melihat COVID ini.
Jadi rencana perencanaannya.
Menurut saya sudah sangat baik.
TNI lagi belum.
Polri menurut saya juga luar biasa kerjanya.
Polri itu kita apresiasi banget.
Lelah juga, semua fatigue.
Tidak ada yang lelah.
Ya, kita harus hargai itu.
Tapi menghadapi Delta ini memang betul-betul.
Gimana ya Delta varian ini?
Ya, Anda lihat India aja sampai sekian ratus ribu. Nah,
Kurang apa India tuh?
Sekarang apa Amerika, mulai di selatan Amerika negara bagiannya.
Sudah mulai kena.
Itu mereka yang ingatin saya.
Ada teman saya di Amerika yang ingat saya.
Ini udah harus begini.
Dia kasih hasil studinya.
Dengar, saya kasih sama anak-anak muda ini.
Mereka juga lihat.
Jadi semua saya pikir kita lakukan yang terbaik kok.
Nggak ada kita merasa lebih pintar.
Enggak, sama sekali tidak.
Jauh dari itu.
Tapi kami merasa bahwa masukan masukan ini semua.
Dan kemudian didiskusikan dengan baik.
Itu saya ajak sekarang itu apa namanya beberapa media yang ikut untuk menghadiri rapat-rapat kami.
Ya, mereka lihat, oh Pak, begini Pak ya.
Wah, rapi sekali Pak, begini Pak.
Itu lihat data-data semua.
Nanti Desi juga boleh sekali.
Kamu bisa lihat bagaimana kita menata proses pengambilan keputusan itu.
Demikian cermatnya, demikian telitinya.
Kita nggak kalah kok dengan orang-orang lain.
Kita harus menunjukkan bangsa ini bisa menyelesaikan masalahnya.
Jangan kita jadi dianggap apa namanya kelas 2 oleh negara-negara lain.
Dan saya sedihnya bangsa kita sendiri yang suka melecehkan diri kita.
Pak Luhut, kita sekarang katanya sudah di downgrade jadi middle income country.
Ya, memang akibat COVID ini banyak yang kehilangan pekerjaan.
Banyak yang menjadi susah, jatuh miskin dan lain sebagainya.
Ini bagaimana ya?
Mungkin karena kekhawatiran satu pihak ya tentu saja kesehatan itu sangat penting.
Tapi di lain pihak ada konsideran bahwa ekonominya juga sangat terpengaruh.
Bagaimana Pak Luhut? Kita membalance.
Apalagi kita kan sekarang banyak UMKM dan pengusaha mungkin protes ya.
Kalau terlalu sering lockdown atau pembatasan mobilitas dan lain sebagainya.
Ya emang ya pastilah.
Mana sih negara juga yang tidak kena gitu ya.
Kalau Amerika dia cetak uang aja.
Kita kan tidak bisa seperti dia juga.
Ya, kenapa dia bisa gitu?
Ya dia sudah super power kali gitu ya.
Saya pikir tadi kalau kita agak turun sekarang level kita,
Karena kemarin kalau tanpa Delta ini,
Kalau lihat ekspor kita, impor kita, pajak kita, apa semua sudah mulai menaik pada kuartal kedua ini.
Jadi sebenarnya kita bisa cepat rebound.
Karena saya pikir Menteri Keuangan sangat cermat sekali menata mengenai APBN kita.
Jadi itu saya kira satu hal yang baik.
Dan satu desa yang mau saya bilang,
Bilang untung salah juga ya.
Ada juga hikmah yang kita tarik dari keadaan ini.
Kita melakukan reformasi hampir semua lini.
Salah satu reformasi yang paling jelas dalam bidang kesehatan.
Nah, bidang kesehatan ini, reformasi ini saya kira cukup baik.
Sehingga kalau Anda lihat sekarang kita pengen supaya sebanyak mungkin kita bisa membuat.
Membuat obat di dalam negeri supaya kita jangan tergantung keluar dalam keadaan-keadaan kritis.
Saya kira itu sedang kita kerjakan.
Jadi selama ini kan kita semua impor.
Masa negara sebesar ini harus melakukan begitu?
Nah, sekarang kami bertekad dengan kerjasama berbagai negara,
Dengan Amerika, dengan Tiongkok, dengan mana saja untuk IP-nya bisa diberikan.
Dan kita bangun pabrik obatnya di Indonesia.
Dan sekarang saya kira semua sedang berproses.
Ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya masih tersambung lewat Zoom bersama Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Dan saat ini juga beliau merupakan koordinator dari pemberlakuan PPKM.
Pak Luhut kan juga sebagai Menteri Koordinasi Investasi.
Bagaimana jadi kesempatan kesempatan investasi ini bisa didatangkan.
Atau sumbernya itu dari mana?
Mengingat ya seluruh dunia juga mereka masih mengalami hal yang sama.
Dan dari segi ekonominya juga masih downturn lah.
Ya, kalau paling tidak dari sekarang bidang saya lah, ini Des ya.
Belum ada satupun investor yang apa namanya menunda, apa namanya membatalkan investasinya di sini.
Nah, ada mereka selalu nanya.
Kapan kita mulai ini bisa groundbreaking misalnya yang untuk
Green Park industrial ya.
Itu kapan kita bisa lakukan ini misalnya di Kalimantan.
Karena sudah tanda tangan apa yang perjanjiannya itu 31 miliar dolar.
Ya kita bilang kita jalan terus.
Jadi proses jalan terus, kita tetap berharap itu bisa kita lakukan Oktober ini.
Seperti itu tidak ada masalah.
Kan di Sulawesi nggak ada apa namanya COVID yang merajalela.
Ya proses pembangunannya jalan aja.
Sementara ini tenaga asing kita kurangi ya, enggak apa-apa, enggak.
Ya sudah, yang ada dulu dikerjakan.
Tapi mereka tetap jalan.
Jadi saya pikir ya ada sedikit pelambatan lagi.
Tapi kalau nanti kita bisa COVID ini kita kendalikan lagi.
Saya kira akan rebound lagi.
Kira-kira kapan bisa rebound kalau kita on the right track seperti ini ya, Pak Luhut ya?
Touchwood ya, kita tidak akan ada peningkatan kasus yang signifikan lagi.
Kita harapkan kita sudah mencapai titik.
Puncak dan landai dan terus bisa mulai relaksasinya.
Tapi kapan ya kira-kira? Apakah
Ya, kalau COVID ini saya susah. Sudah bisa diprediksi?
Kalau COVID ini, Desi, saya terus terang memang harus super hati-hati ya.
Tidak berani mengatakan bahwa ini tiba-tiba nanti demo-demo.
Atau tiba-tiba kumpul-kumpul, tiba-tiba nggak disiplin.
Itu klaster baru.
Makanya salah satu kita untuk mengapa
Mengendalikan ini adalah tadi dengan 3T tadi.
Nah, 3T ini TNI yang turun dengan Polri, dengan Pemda,
Itu kita berharap akan bisa menjaring sebanyak mungkin orang yang infeksi.
Dan menyembuhkan secara cepat di karantina-karantina terpusat.
Dan itu saya kira jadi membantu herd immunity juga.
Pak Luhut, Bapak kan Menteri Koordinasi untuk Kemaritiman dan Investasi. Saya lihat.
Pak Luhut, portfolionya itu besar sekali.
Tapi semakin lama semakin besar.
Ini bagaimana Pak Luhut?
Kira-kira apa yang diharapkan dengan Pak Luhut dijadikan sebagai istilahnya panglima?
Untuk menangani PPKM darurat ini.
Apa nilai tambahnya yang diharapkan dan yang bisa diberikan oleh Pak Luhut dalam menanganinya?
Ini sebagai ya tumpuan dari harapan pandemi ini segera berlalu.
Pasti ada dong.
Ya, saya sebenarnya sama aja dengan menteri-menteri yang lain.
Mungkin lebih tua umurnya.
Lebih galak juga kali.
Ada pengalamannya mungkin itu aja.
Kalau yang lain saya nggak tahu, tanya presiden aja.
Saya tidak merasa juga ada sesuatu yang istimewa dari saya.
Biasa-biasa aja menurut saya sih.
Semua yang lain juga bisa mengerjakan seperti saya.
Tidak ada yang istimewa.
Tapi kan pasti ada target khusus yang diberikan.
Pokoknya dalam sekian waktu ini harus tercapai angka.
Harus turun dan lain sebagainya itu pasti ada dong, Pak Luhut. Presiden itu seorang yang
Presiden itu orang yang sangat realistis ya.
Kita beruntung punya presiden seperti Pak Jokowi.
Ya, mungkin ada yang kritik-kritik beliau.
Tapi sebenarnya kalau lihat bekerja dengan presiden.
Saya kira bisa baru tahu bahwa beliau itu seorang yang pekerja keras.
Dan seorang yang visioner juga.
Ya, tak ada untungnya saya memberikan komentar seperti ini.
Tapi itulah realitanya.
Kalau tidak seperti beliau itu pada posisi seperti sekarang ini.
Ini painful kok.
Saya kan banyak sekali mantan komandan saya.
Dengan umur saya 74 tahun hampir ini,
Dan segala macam tugas yang pernah saya kerjakan.
Saya kan punya pengalaman segudang untuk melihat tipologi-tipologi komandan.
Di dalam hidup saya.
Jadi saya bisa lihat semua itu.
Jadi yakin ya, bukan juga bisa Pak Jokowi.
Dengan baik. Juga. Yakin sangat menurut saya.
Kita saya bilang beruntung.
Dan itu bukan dari saya saja.
Dari banyak teman-teman saya dari luar negeri.
Dari mana juga memberikan apresiasi kepada leadership dari Presiden Jokowi.
Karena jelas maunya, determinasinya kuat, tanggung jawabnya iya.
Dan betul-betul merayat.
Saya juga sedih ada orang.
Profesor itu mengkritik katanya kok presiden pergi ke bawah melihat rakyatnya.
Itu bukan tugas seorang presiden.
Saya sebagai militer itulah namanya tauladan.
Care terhadap rakyatnya.
Dia lakukan, dia lihat itu.
Bahwa beliau merasakan itu.
Saya nggak bisa bayangkan kalau orang seperti yang kritik itu menjadi pemimpin.
Dia merasa kalau sudah duduk di kursi itu lantas dia tidak perlu ke bawah.
Saya pernah jadi komandan peleton.
Saya pernah komandan kompi.
Saya merasakan harus turun ke bawah.
Harus bicara, lihat perasaan anak buahmu.
Nah, itu saya pikir hal-hal yang esensial bagi seorang pemimpin.
Jadi seorang pemimpin itu menurut hemat saya.
Tidak hanya omong, harus sesuai kata dengan perbuatan.
Pak Luhut, memang with great power comes great responsibility.
Dan itu termasuk juga comes a lot of criticism.
Saya rasa ini sudah biasa lah.
Apalagi kita negara demokrasi.
Dan kalau dikritis kan berarti karena memang diperhatikan karena kita semua peduli.
Dan karena kita semua ingin berpartisipasi untuk membantu menyelesaikan semua masalah ini.
Bukan, Des, yang saya maksud begini, Des.
Kalau mengkritik itu dalam yang konstruktif tidak ada masalah.
Tapi kalau mengkritik karena kebencian, karena cemburu,
Karena apalagi kalau bodoh gitu, itu saya sedih. Ya.
Jadi mengkritik itu saya sudah katakan sama Anda tadi.
Siapa sih yang tidak kita dengerin?
Presiden itu dengerin tuh ke bawah itu pergi dengerin apa keluhan rakyatnya.
Sehingga beliau itu ngomong, Pak Luhut, saya itu pergi ke sana loh.
Saya tanya itu rakyat itu.
Mereka bilang begini-begini.
Itu kadang-kadang beliau lebih tahu dari saya.
Jadi yang saya katakan, kita harus punya pemimpin yang sense of crisisnya itu ada.
dan pak luhut memiliki itu ya
Pak Luhut percaya memiliki.
Sense of crisis.
Itu yang saya.
Himbau pada teman-teman yang intelektual-intelektual.
Jangan ada hati yang benci.
Jangan ada hati yang dengki.
Lihatlah orang sudah bekerja keras tengah-tengah krisis itu.
Belum tentu kaca, tanya dirimu, hatimu yang paling dalam.
Apakah kamu dalam posisi seperti itu akan melakukan itu?
Karena itu juga mengancam keselamatanmu.
Saya ingatkan juga Bapak Presiden.
Tapi beliau itu tadi tanggung jawab beliau.
Saya hormatin itu.
Jadi saya ingin sekali lagi, ayo kita rakyat Indonesia kompaklah.
Untuk menghadapi masalah varian Delta ini.
Tidak bisa diselesaikan oleh pemerintah aja ini.
Kita semua harus bisa bersatu padu.
Untuk bersama-sama menyelesaikan masalah varian Delta ini.

Terima kasih banyak, Pak Luhut.
Dan kita juga harus berhenti di sini.
Katanya Pak Luhut sedang dipanggil oleh Pak Presiden.
Jadi sekali lagi terima kasih Pak Luhut atas insight-nya.
Dan kita harapkan bahwa kita bisa betul-betul ya mengatasi pandemi ini.
Dan semoga juga Pak Luhut bisa menjalankan amanatnya.
Melakukan tugasnya dengan baik.
Dan membantu kita semua untuk keluar dari pandemi COVID-19 ini.
Sekali lagi Pak Luhut, terima kasih banyak.
Ya, terima kasih.
Ya, makasih.
Iya, demikian Insight kali ini.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sekali lagi kita masih dalam masa pandemi COVID-19.
Jangan lupa rajin cuci tangan, pakai masker, hindari kerumunan, stay safe.